Saya mau minta tolong sama Pak D sama Positi untuk sama-sama menjaga si Fikri ini.
Tenang Ustadz, saya sama Positi akan jagain.
Bukan begitu. Iya, ntar saya masukin ke freezer. Freezer. Anak orang, anak orang. Tenang Pak Ustadz. Emang.
Pak Ustadz mau ngerawat anak ini? Iya positif, insya Allah anak ini akan kita rawat sama.
Aduh, ada orang nggak? Aduh, aduh, astagfirullahaladzim.
Sobri. Ngapain sih? Aduh, Pakde, saya kebelet. Minta maaf saya. Aduh, Pakde. Enggak. Jangan sembarangan. Santri itu harus sopan. Doa.
Apa doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khaba'is. Dah.
Aduh, aduh.
aduh aduh aduh aduh aduh aduh sopri aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aja Pak De. Eh, telat, telat.
J, wajahnya sedang sendu sedan. Nampaknya sedang ada masalah. Jalan-jalan.
Ke Tarakan. Cakep. Jangan lupa membeli paku. Cakep. Bisakah engkau menceritakan?
Kepadaku. Jalan-jalan ke Kalibata. Cakep. Eh, di jalan digigit nyamuk cikungunya.
Bukannya aku tak mau bercerita, tapi hatiku tak sanggup untuk mengatakannya.
Neno, neno.
Ding, ding, ding, ding.
Ngomong dong kalau udah berhenti.
Nampaknya galaunya sedang bermasalah dengan Ustazah Nurul.
Pak De.
Saya belum cerita, belum apa, Pak De udah.
Lagi makan ayam bekakak.
Artinya, mohon maaf tanganku kejepit.
Kebetulan emang lagi bengkak.
Ya Allah, Pak De, Pak De.
Jalan-jalan beli tahu.
Di jalan lihat bayi ngerangkak.
Mohon maaf, saya nggak tahu kalau tangan Pakde lagi bengkak.
Botol pecah di rumah Rohaya.
Bocah ngapa ya?
Bocah ngapa ya?
Bocah ngapa ya?
Bocah ngapa ya?
Wa yuhibbul mutatahhirin.
Sesungguhnya Allah mencintai hamba-hambanya yang bertaubat.
Dan hamba-hambanya yang mensucikan diri.
Jadi perhatikan kesucian diri.
Terutama ketika kita mau sholat.
Awas, jangan sampai kita ada hadas besar maupun hadas kecil.
Karena syarat sahnya sholat salah satunya adalah harus bebas daripada hadas besar dan hadas kecil.
Harus suci dari kotoran-kotoran, terutama bekas kencing.
Itu sendiri demikian ya.
Perhatikan, paham semuanya?
جمالا.
Waalaikumsalam.
Iya, bocah pada rajin banget ya.
Pada rajin ya sekolah.
Tutup. Ada yang tinggal kagak ya?
Udah dua kali.
Santri sama santriwan udah pada masuk.
Sekarang kita waktunya kembali ke pos.
Balik ke pos, balik ke pos, balik ke pos.
Ya bagus sih.
Berarti gak ada yang marah-marah lagi dong.
Eh Sobri, Indra, ada apa ini? Hah?
Kalian semua tahu kan bagaimana adab di dalam masjid?
Sudah tahu kan?
Ya udah, kalau begitu jangan berisik ya.
Mendingan sekarang yang udah selesai wudhu langsung masuk ke masjid.
Karena waktu akan segera mulai.
Ya, ayo.
Ya udah, sekarang semua masuk ke masjid yang tertib, jangan berisik ya.
Ayo semuanya masuk.
Pak, minta, Pak.
Pak, minta, Pak.
Has.
Pak, minta, Pak.
Ngapain kamu duduk-duduk di sini bikin kotor masjid aja?
Ada anak kecil gelandangan bikin kotor aja di masjid ini.
harus diusir pak ustadz
Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz.
Sabar, Pak, sabar.
Gini aja, Pak.
Anak ini biar saya aja yang urus ya. Ya, Pak. Makasih ya, Pak. Mari, Pak Ustadz. Dek. Adek kenapa nangis?
Nama kamu siapa? Nama saya Fikri, Pak Ustadz. Saya lapar, Pak Ustadz. Astagfirullahaladzim. Kamu di sini sendirian ya?
Pikiran sendirian. Udah, sayang, jangan nangis ya. Kalau gitu.
Fikri ikut Ustadz sama Ustazah ya. Iya, Pak Ustadz. Ustadz, lebih baik ajak Fikri ke
Dapur biar dia bisa langsung makan. Baik, Ustazah. Ya udah, sekarang Fikri ikut Ustadz ya. Kita
Ke dapur, habis itu Fikri makan.
Ya, ini minumnya. Ya. Pegang, pegang. Ayo, sendoknya pegang. Makan yang banyak. Tunggu dulu. Baca doa dulu sebelum makan ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fimma rozaqtana wa qina azabannar. Amin. Ya udah.
Jangan buru-buru ya.
Ya. Makan. Lahapnya. Aduh, makan. Kayak orang 6 tahun nggak makan ya. Pak D, Positi, saya sebenarnya mau minta tolong sama
Kalian berdua. Minta tolong apa sih? Jadi begini Pak De Positif. Untuk sementara waktu ini mungkin.
Kan Ustazah Nurul nggak ada di pesantren Kunanta ini karena beliau.
Nanti malam akan pergi ke kota.
Nah, saya mau minta tolong sama Pak D sama.
Positi untuk sama-sama menjaga si.
Tapi yang bener aja, saya udah bawa gembok.
Gembok gembok. Tenang Ustadz. Saya sama.
Positi akan jagain. Bukan.
Anak orang, anak orang.
Tenang, Pak Ustadz.
Iya Positi, insya Allah anak ini akan kita rawat.

Karena kasihan dia.
Oh, iya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi saya sudah mendengar pembicaraan ini dari jarak sekitar 3 km.
Dan saya dapat menyimpulkan bahwa kalau memang seandainya.
Baik itu positif, Pade ataupun Ustadz Ridwan tidak sanggup.
Untuk menjaga anak ini.
Biar saya saja yang menjaga anak ini sampai Ustazah Nuyuy pulang.
Kebetulan ya saya punya pengalaman dulu menjaga juga.
Anak sama kontrakan.
Ustadz Musa, Pak D, Positi, saya terima kasih banyak.
Karena kan saya juga nggak mungkin jaga anak ini selama 24 jam.
Tenang saja Ustadz Ridwan.
Saya akan menjaga anak ini dengan segenap jiwa dan raga saya.
Jadi.
Saya akan menjaga anak ini seperti peribahasa ada telur di ujung tanduk.
Jadi saya akan bertindak sebagai tanduk yang akan menjaga telur di ujung supaya tidak jatuh.
Kurang lebih seperti itu, kurang lebih.
Pak Ustadz, perasaan kalau telur di ujung tanduk itu dalam bahaya.
Ulala, salah dong aku dong.
Ya udah, nanti saya akan mencari peribahasa yang lain.
Akan saya ungkapkan kembali satu bulan kemudian.
Kita di sini.
iya tungguin aja
Sampai peribahasanya ketemu.
ya udah kalau begitu saya pamit duluan ya
Kalau begitu saya juga pamit.
Mana Pak Ustadz?
Kalau begitu, Fikri ikut yuk.
Itu empan orang.
Yang dibawa yang ini. Iya, saya udah ngeliatin dari tadi kayaknya enak banget makan mie-nya. Ya Allah.
Pelan-pelan, hati-hati. Si anak badak. Tuh, nih. Kayaknya enak nih ya.
Tulang iga orang, Tat.
Iya.
Nama kamu siapa?
Siapa? Nama kamu siapa?
Gak boleh megang, gak boleh megang.
Waktu kecil.
Diam. Ada juga.
Takut gak?